Semua kejuaraan dunia ada di sini.
Baru kali ini gue melihat sorot cinta di dalam mata lo, Put.
Tapi sayangnya perasaan cinta itu bukan buat gue.
Semoga gak apa-apa lah si Putri.
Putri kenapa, Pangeran?
Putri pingsan, Cit.
Kita bawa Putri ke rumah sakit.
Terus lu gak jadi ke New York?
Gue gak mungkin pergi ninggalin Putri dalam kondisi kayak gini.
Semoga kondisi Putri baik-baik aja.
Lagian kondisinya masih parah.
Yaudah gini, semuanya bawa Putri ke mobilnya Atta.
Nanti gue nyusul pakai taksi.
Karena nggak akan muat.
Si Putri harus buru-buru dibawa ke rumah sakit.
Baru kali ini gue melihat sorot cinta di dalam mata lo, Put.
Tapi sayangnya perasaan cinta itu bukan buat gue.
Gue gak akan biarin hal.
Buruk terjadi sama lo.
Lo tenang ya.
Sebentar lagi kita sampai rumah sakit.
Tak, ayo tak buruan tak.
Gue yakin kalau Rizky lihat semua ini hatinya pasti hancur.
Jangan-jangan Rizky tadi sedih karena lihat Putri sama Pangeran.
Gue jadi khawatir sama Rizky.
Ini kan udah malam.
Saya takut Putri kenapa-napa, Pak.
Perasaan saya tuh jadi gak tenang.
Udah, Ibu tenang aja.
Saya cepat kok jalannya.
Sebenarnya aku ragu mengantar Bu Nawang ke bandara.
Tapi aku nggak mungkin membiarkan Bu Nawang pergi ke bandara sendirian.
Aku khawatir akan terjadi apa-apa karena kondisi dia saat ini sedang kalut.
Maaf tadi saya karena kepikiran Putri.
Maaf ya, Pak Remon.
Kalau Putri buat Bapak jadi susah.
Enggak, sama sekali enggak kok, Bu Nawang.
Putri sama sekali nggak merepotkan saya.
Sekarang Bu Nawang tenang, relax.
Sebentar lagi kita sampai.
Pasti Putri juga nggak sendirian ke bandara, Bu.
Coba aja ibu telepon teman-temannya.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis area. Handphonenya Rizky nggak bisa ya.
Coba yang lain.
Citra, Putri itu kabur dari rumah sakit.
Dan dia cuma tinggalin pesan untuk tante.
Katanya dia mau nyusulin pangeran di bandara.
Apa kamu yang bantu Putri untuk pergi ke bandara?
Iya, ternyata benar, Pak.
Putri tadi ke bandara diantar Citra sama Rizky.
Putri ketemu sama pangeran.
Kalau itu saya nggak tahu ya, Pak.
Tadi sih Citra nggak jelasin masalah itu.
Tapi Citra bilang kalau sekarang Putri udah arah balik lagi ke rumah sakit, Pak.
Apa mungkin tadi Putri sempat ketemu sama pangeran di sana ya?
Lalu bagaimana dengan Mel?
Bagaimana caranya supaya aku bisa hubungi Mel?
Karena sekarang ini aku sedang bersama Bu Nawang.
Kita balik ke rumah sakit.
Relax, tenang ya, Bu.
Maaf ya Pak kalau saya jadi ngerepotin Pak Remon.
Gak apa-apa, Bu, sama sekali nggak merepotkan.
Gue emang kecapean.
Sebenarnya kamu tuh dari mana sih?
Berhari-hari loh kamu gak pulang.
Sampai kamu perlu baju aja, nyuruh Citra untuk ambil di sini.
Kamu bilang kamu ada kegiatan kampus.
Bukan itu alasannya.
Kamu ada masalah lagi ya sama pangeran?
Sebenarnya aku nggak ada kegiatan kampus.
Tapi aku nggak ada.
Masalah lagi sama pangeran kok.
Ya terus ke mana aja sampai kamu gak pulang?
Kamu baik-baik aja kan?
Kamu gak apa-apa kan? Hah?
Gak dirawat di rumah sakit lagi kan?
Kayak kemarin gitu.
Putri kecelakaan, Pak.
Harus nungguin Putri di rumah sakit.
Sampai Putri melewati masa kritisnya.
Dia di rumah sakit.
Kamu kenapa gak bilang sih sama mama?
Mama sekarang jadi gak enak sama Bu Nawang.
Kesannya mama tuh gak peduli sama apa yang dialami sama Putri.
Aku gak kepikiran.
pernah nungguin putri
Rizky.
Ya, mungkin kamu pikir mama gak bisa bantu kamu.
Aku gak ada solusi lagi, mah, buat dapetin Putri.
Mama gak ngerti maksud kamu.
Aku gak punya harapan lagi sama Putri, Ma.

aku gak punya harapan lagi sama putri ma
Kamu pelan-pelan jelasin ke mama. Jadi mama.
Mama tahu, Mama ngerti. Ya.
terus terang mama makin gak ngerti

terus terang mama ngerti
terus terang mama ngerti